Situasi ini selalu terjadi ketika memasuki awal bulan puasa.
Situasi pandemi juga menjadi masalah lain minimnya stok darah di PMI Surabaya.
Padahal setiap hari PMI Surabaya mendapatkan sekitar 250 sampai 300 permintaan darah.
Wandai, Kabag Pelayanan dan Humas PMI Surabaya mengungkapkan.
Per 11 April 2022, sel darah merah hanya menyisakan 44 kantong.
Untuk golongan darah O, stoknya dilaporkan kosong.
Untuk trombosit ada 225 kantong yang akan habis dalam waktu 3 hari mendatang.
Sedangkan trombosit jenis AB juga dilaporkan kosong.
Wandai mengatakan PMI Surabaya sudah bekerja sama dengan sejumlah pihak untuk mengatasi krisis darah ini.
Kita juga mengadakan suatu event.
11 ini sampai tanggal 16 nanti kita ada event donor darah Ramadan.
Di mana kita bekerja sama dengan beberapa lembaga.
Dengan memberikan beberapa apresiasi dari masyarakat untuk masyarakat, khususnya pendonor.
Dengan target kita sehari bisa 1.000 pendonor.
Jadi kurang lebih selama 6 hari kita bisa menarget sekitar 6.000 pendonor.
Sebuah aplikasi donor darah mengungkapkan.
Permintaan darah mendesak.
Meningkat 3 kali lipat selama bulan puasa ini.
Reblood saat ini membuat hotline untuk membantu mencarikan pendonor bagi keluarga pasien yang membutuhkan darah mendesak.
ada pun nomor hotline yang bisa dihubungi delapan ratus lima puluh satu enam ribu dua ratus delapan puluh empat ribu tujuh puluh satu
Banyak sekali, Mas Farid. Bahkan pada bulan puasa ini
Permintaan darah urgent akibat stok darah yang krisis itu bisa meningkat 3 kali lipat.
dibanding permintaan yang masuk biasanya.
Jadi saat ini Reblood itu kita juga bekerja sama ya dengan organisasi yaitu Paguyuban Tulang Rusuk Surabaya.
Nah, di mana nomor hotline ini kalau dihubungin,
Itu nanti bisa membantu mencarikan pendonor yang siap siaga untuk datang donor di PMI saat stok darahnya itu sedang kosong.
Baik Wandai maupun Leonika menyarankan agar masyarakat donor darah.
Selain membantu nyawa manusia lain.
donor darah juga menjadi sarana mengecek keadaan manusia
Mengecek kondisi kesehatan.
Meski berpuasa, masyarakat tidak perlu khawatir donor darah.
Selama kondisi sehat, istirahat cukup, dan pola makan baik.
Miftah Faridil, Surabaya, Jawa Timur.